Duh, pengen deh ya foto-foto bagus instagramable buat di sosial media.
Nah, kalian pernah nggak sih ngerasa bingung pengen foto-foto di mana?
Saking banyaknya opsi di Jakarta.
Nah, kali ini saya bakalan ngasih kalian rekomendasi salah satu spot foto baru di Jakarta.
Di kawasan Pasar Senen, Jakarta.
Dan kawasan Pasar Senen ini sudah direvitalisasi jadi lebih bagus lagi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tapi bentar deh, outfit saya kayaknya kurang oke nih ya buat foto-foto.
Jadi sebelum kita foto-foto, saya bakalan ngajak Anda untuk thrift shopping dulu atau belanja baju-baju bekas.
Tentunya di Pasar Senen juga. Langsung aja yuk.
Nah, kita udah sampai di Pasar Senen Blok 3.
Tujuan kita itu ke lantai 2 di mana pusat-pusat baju bekas ada di sana.
Tapi sebelum masuk, jangan lupa pakai masker dulu.
Thrift shopping atau berburu barang bekas merupakan salah satu alternatif untuk mendapatkan baju modis dan vintage.
Jika Anda tertarik untuk thrifting, bursa pakaian bekas Pasar Senen adalah surganya.
Terletak di lantai 2 dan buka pada pukul 9 pagi hingga 5 sore.
Anda bisa menemukan banyak pakaian impor berkualitas dari mulai jaket, kaos, sweater, hingga topi dengan harga 20.000 hingga 100.
Sih, ini ada yang lucu. Harga 200.000.
Tapi size-nya itu loh, susah banget didapetin.
Size-nya 42 43 masih kegedean.
Kita ngubek lagi ke dalam.
Tujuan saya kali ini adalah berbelanja aksesoris topi dan juga jaket.
Biasanya, kawasan Pasar Senen ramai setiap harinya.
Namun sayang, di masa pandemi, Pasar Senen tak lagi seramai dulu.
Ya, penjualannya sekarang udah menurun, Kak.
Selama kita masa pandemi.
Di sini pengunjung sama itu berbeda, Kak. Dari hawa.
Dari awal sebelumnya kita pengunjung seminggu bisa lima kali.
Itu banyak orang pengunjung.
Sekarang cuma Minggu sama Sabtu aja yang rame.
Oh gitu.
Berapa harga outfit kamu?
Udah kece, langsung aja kita foto-foto.
Modern dan rapi.
Inilah wajah baru kawasan Simpang 5 Pasar Senen yang dulu terkenal semrawut.
Setelah direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Trotoar yang nyaman, tanaman yang indah,
Serta jembatan penyeberangan orang yang diberi aksen tuts piano.
Memberi kesan estetik yang bisa Anda jadikan tempat berswafoto.
Walaupun sudah direvitalisasi menjadi lebih modern,
Ternyata kawasan Simpang 5 Pasar Senen ini tidak melupakan kebudayaan Betawi.
Nih, bisa dilihat di belakang saya.
Ini adalah corak khas Betawi, yaitu adalah belah ketupat.
Nah, gimana? Tertarik nggak untuk selfie dan juga foto-foto di kawasan Simpang 5 Pasar Senen?
Sarah Ariyanti, Baramaestro, Jakarta.